Ya, nanti kita buat murah misalnya dengan sistem proporsional tertutup.
Mengapa menjadi mahal? Karena itu kejadian pada tahun 2009 ketika liberalisasi politik itu dilakukan tanpa nomor urut.
Padahal itu sebagai suatu upaya mengkooptasi juga beberapa elemen dari Mahkamah Konstitusi diterapkan yang sama.
Dengan bansos, dengan campur tangan negara.
Hanya kali ini intervensi dari negara itu sudah di atas batas kenormalan.
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.